Kita tahu sejak 1 September Presiden ketiga RI Bacharuddin Jusuf Habibie mendapatkan perawatan intensif di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto atau RSPAD Gatot Subroto Jakarta.
Dalam masa perawatan di RSPAD Gatot Subroto Jakarta, Presiden ketiga RI B.J. Habibie berada dalam penanganan tim dokter sebanyak kurang lebih 44 dokter yang terdiri dari 34 dokter ahli serta 10 dokter pribadi kepresidenan.
Dan kondisi dari Presiden ketiga RI Bacharuddin Jusuf Habibie memang dikabarkan menurun kalau Anda atau kita mengamati perkembangan kondisi kesehatan dari B.J. Habibie beberapa tahun belakangan.
Sebelumnya kita tahu di tahun 2018 Habibie juga pernah menjalani perawatan intensif akibat kelelahan setelah melakukan sejumlah kegiatan yang ia lakukan di berbagai kota di Indonesia.
Dan di tahun 2016 ia juga sempat dirawat di RSPAD Gatot Subroto dan didiagnosa mengalami infeksi bakteri.
Akibatnya suhu tubuhnya sempat menurun beberapa hari dan selama sejak 1 September atau beberapa hari belakangan selama menjalani perawatan di RSPAD.
Kemarin juga sempat dikabarkan pada pukul 19 sampai dengan 20 bahwa kondisi kesehatannya sempat dinyatakan stabil.
Dinyatakan membaik oleh salah seorang anaknya sampai dengan hari ini tadi pukul 18.05.
Thariq Kemal Habibie, anak dari Presiden ketiga RI, B.J. Habibie menyatakan bahwa Habibie tutup usia di usia 83 tahun.
Bacharuddin Jusuf Habibie, Presiden ketiga Republik Indonesia, kita lihat lahir di Parepare, Sulawesi Selatan pada 25 Juni 19.
Saya akan ajak Anda, kita akan melihat lebih dekat lagi sosok Presiden ketiga RI ini.
Baharudin Yusuf Habibie, Presiden ketiga Republik Indonesia ini lahir di Parepare, Sulawesi Selatan, 25 Juni 1936.
Buah hati dari pasangan Alwi Abdul Jalil Habibie dan R.A.
Tuti Marini Puspowardoyo ini tumbuh sebagai pemuda yang jenius.
Rudi, begitu ia dipanggil, melabuhkan hatinya kepada Hasri Ainun Besari, si jelita kelahiran Semarang, 11 Agustus.
keduanya menikah pada dua belas mei seribu sembilan ratus enam puluh dua habibi dan ainun memperoleh dua buah hati ilham akbar habibi dan tarik kemal habibi
1962. Habibie dan Ainun memperoleh dua buah hati, Ilham Akbar Habibie dan Tarek Kemal Habibie.
rudy menempuh pendidikan tinggi di institut teknologi bandung
Rudi menempuh pendidikan tinggi di Institut Teknologi Bandung.
Gelar doktor diraihnya dari universitas yang sama dengan predikat summa cum.

Menetap di Jerman, Habibie berkontribusi banyak di bidang konstruksi pesawat terbang.
Selama 13 tahun Habibie bekerja hingga menjadi wakil presiden di perusahaan pesawat terbang terkemuka.
Tahun 1974, Presiden Soeharto memintanya pulang.
Habibie diangkat sebagai Menteri Negara Riset dan Teknologi.
dua puluh tahun habibi menduduki kursi ini
Tahun Habibie menduduki kursi ini.
Ia bapak.
Teknologi.
Habibie membidani lahirnya industri pesawat terbang Nusantara.
November 1995, pesawat N250 produksi IPTN lepas landas.